Kasus penembakan di exit tol Bintaro Tangerang Selatan menambah deretan kasus yang berkaitan antar kepolisian dan penggunaan senjata api dalam kewenangannya.
Tapi kita akan gali dari kronologi insiden tersebut serta bagaimana sebenarnya penegakan aturan dalam tubuh kepolisian terkait dengan prosedur penggunaan senjata api ini.
Kita sudah terhubung dengan dua narasumber saya sore hari ini.
Lewat sambungan telepon ada Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Endra Zulpan.
Selamat sore Pak Kombes.
Selamat sore, Pak Tita.
Baik, ini dengan Fani ya, Pak Kombes.
Dan lewat sambungan Zoom ada peneliti Institute for Criminal Justice Reform atau ICJR, Iftitasari.
Mbak Tita, selamat sore.
Selamat sore, Mbak.
Baik, saya ke Pak Kombes Pol Endra Zulpan terlebih dahulu ya.
Pak, saya ingin konfirmasi mengenai kronologi saat terjadinya insiden tersebut, Pak, walaupun kita sudah dengar dari keterangan pers sebelumnya.
Ya baik, jadi kejadian ini ya terjadi pada hari Jumat.
Tanggal 26 bulan November ya.
Terjadinya penembakan itu kurang lebih pukul 20.00 waktu Indonesia Barat.
Dan ini diawali dari adanya laporan daripada pelapor ya yang mengendarai mobil, yaitu saudara O.
Bahwa yang bersangkutan dari Sentul itu sudah diikuti oleh orang yang dia tidak kenal dan mencurigakan menggunakan kendaraan.
Sampai dengan sepanjang perjalanan sampai Depok, kemudian sampai dengan TKP terakhir juga dibuntuti.
Nah, dalam perjalanan mulai daripada pembuntutan awal di Sentul ini ya, saudara O ya sebagai pelapor ini menelpon terhadap OS ya yang merupakan kenalannya lah seperti itu ya.
Nah, kemudian Ipda OS komunikasi dengan Ipda.
Dengan saudara O.
Sehingga dengan komunikasi yang mereka lakukan itu disepakati bahwa agar saudara O agar keluar saja di exit tol Citaro.
Karena kebetulan Bribda OS bertugas di unit PJR.
Kebetulan kantornya di Expo Bintaro.
Maksudnya mungkin di situ agar bisa mendapat pertolongan ataupun diamankan oleh.
Ipda OS begitu ya Pak?
Sampai dengan.
Di exit tol Bintaro, ternyata begitu saudara O menghentikan kendaraannya, ini langsung dipepet oleh kendaraan MotoGP.
Yang terjadi di situ sedikit percekcokan ataupun katakanlah debat itu.
Kemudian os keluar dari kantornya, dari ruangan kantor.
Karena memang lokasinya itu tidak terlalu jauh dari exit tol itu.
Nah, kemudian melihat hal tersebut.
Sudah memberikan peringatan.
Sambil menyebutkan dirinya polisi.
Dan memang yang bersangkutan pada saat itu sedang berdinas dan menggunakan seragam polisi.
Nah, akibat hal itu ya, ini yang kendaraan yang membuntutin ini.
Mungkin kaget dan juga apakah mencoba kabur atau bagaimana, ini masih kita dalami.
Tapi berdasarkan pengakuan daripada Ipda OS ini yang bersangkutan kendaraan bermotor ini mencoba menabrak.
Yang menabrak tiga OS yang ada di dalam.
Menghindar untuk menyelamatkan diri dan.
Pada pengendara tersebut.
Nah, tembakan tersebut mengenai dua orang yang ada di dalam mobil.
Nah, pada saat kejadian itu ya.
Akibat luka tembak itu ya.
Kedua orang ini.
Dalam bantuan kepolisian, yaitu di Rumah Sakit Pelni awalnya.
Agak kritis ini di.
Rujuk ke Rumah Sakit Kramat Jati.
Pulang satu hari setelah dirawat di Kramat Jati.
Satu korban atas nama.
Suara TV ini meninggal dunia.
Adapun satu lagi MA.
Sampai saat ini.
Pak Zulfan, saya harus bertanya terlebih dahulu.
Ini ketika
Mobilnya ada berapa?
Dan ini Ipda OS sendirian saja menghadapi mobil-mobil atau orang yang membuntuti O ini?
Karena mereka sudah.
Teleponan begitu ya.
Ya, OS juga mungkin tidak menyangka.
Tangan yang ditabrak oleh orang yang memiliki seperti itu mungkin.
Membuka sejauh.
Kita masih mendalami ya.
Bagaimana motifnya ini kan belum.
Masih oleh.
Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Bekerja sama dengan.
Propam dilibatkan?
Karena ini menyangkut anggota Polri yaitu Ipda OS.
Dan juga ada penggunaan senjata api di situ.
Sampai saat ini.
Banyak sekali pertanyaan ya Pak Zulfan.
Kemudian apa saja sebenarnya yang menjadi katakanlah detail-detail sampai insiden ini terjadi.
Tapi saya harus ke Mbak Tita dulu.
Dengan kronologi yang sudah disampaikan Pak Zulfan tadi?
Kalau menurut kami.
Kami melihat dari ICJR.
Bisa mengarah kepada extrajudicial killing ya.
Pembunuhan di luar pengadilan gitu ya.
Kalau kita mendengar.
Cerita kronologinya gitu ya.
Dalam masa pengejaran.
Orang yang diduga membuntuti.
Atau orang yang dikatakan.
Dikatakan sebagai tersangka.
Yang diduga melakukan tindak pidana.
Maka ketika dia di.
Sebelum dia dijatuhi.
Atau sebelum dia diaduk.
Diadukan ke pengadilan.
Maka hal ini bisa dikatakan.
Sebagai extrajudicial killing.
Atau pembunuhan di luar pengadilan.
Kepada tersangka atau pelaku.
Menurut kami juga.
Kejadian yang serius ya.
Pelanggaran yang serius.
Bagaimana aparat dengan kewenangannya.
Sampai melebihi batas.
Penggunaan senjata api.
Yang dalam hal ini.
Sebagaimana diatur di pasal.
Di Perkap 1 tahun 2019.
Ya itu memang sudah ada aturan.
Level-levelannya mana.
Memang penggunaan senjata api itu kan.
Tersangka atau pelaku itu.
Sehingga ini yang.
Yang perlu diselidiki.
Kalau misalnya ada pelanggaran.
Di sisi itu.
Maka jelas ini sebuah
Yang memang tujuannya adalah.
Dan harus ada pertanggungjawaban.
Tidak secara pidana.
Terhadap kasus tersebut.
Kalau begitu pertanggungjawaban.
Seperti apa yang saat ini?
Atau seperti apa?
Sampai dengan saat ini.
Ketika penyidikan masih berjalan?
Ya, baik ya.
Dalam hal ini.
Untuk menangani kasus ini.
Tentunya secara profesional.
Walaupun melibatkan anggota.
Sehingga kita melibatkan.
Ini juga di bawah pengawasan.
Nanti akan diteliti.
Akan bekerja secara profesional.
Yang menangani kasus ini.
Dalam rangka penyidikan.
Bagi semua pihak. Jadi tidak ada.
Jadi kita akan melakukan.
Penanganan kasus ini.
Penyidikan kasus ini.
Lihat bagaimana hasil akhirnya.
Tentunya saya minta.
Mungkin beberapa hari ke depan.
Karena kita juga.
Terkait dengan barang bukti.
Kemudian senjata api yang digunakan.
Dan juga berapa tembakan yang dikeluarkan.
Dan pengakuan dicocokkan dengan adanya.
Proyektil dan juga tembakan yang ada.
Bekas di mobil ini nanti.
Akan dilakukan pendalaman.
Ini perlu waktu mungkin ya.
Untuk bisa saya sampaikan.
Termasuk dengan motifnya juga.
Belum bisa disampaikan ya.
Tapi Pak Zulpan.
Ini tindakan berlebihan dan sebagainya.
Nanti tunggu hasil daripada pemeriksaan penyidik.
Dari Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Maupun dari bidang propam.
Saya rasa demikian ya.
Tapi saya harus menanyakan.
Bagaimana dengan kondisi pihak-pihak yang terlibat dalam insiden ini?
Seperti orang-orang yang berada di dalam mobil.
Yang pertama kali melaporkan.
Korban bernama O ini.
Saat ini kondisinya seperti apa?
Apakah ia berada sendirian dalam mobil tersebut?
Saat meminta pertolongan Ipda OS?
Ya demikian ya.
Yang bersangkutan saat ini.
Kalau pelapor saudara O ya.
Namun yang bersangkutan juga memang mengalami.
Soft begitu ya.
Trauma dengan kejadian tersebut.
Dan saat ini tentunya.
Terkait dengan kasus ini.
Yang bersangkutan juga akan dimintai keterangan.
Karena yang bersangkutan sebagai pelapor dalam kasus ini.
Ada pun hasil pemeriksaan.
Ini masih berlanjut.
Sore ini juga tim.
Masih melakukan pemeriksaan.
Secara intensif ya.
Jadi belum bisa disampaikan.
Sekarang ya Mbak ya.
Dua orang yang kena luka tembak.
Seperti saya sampaikan tadi.
Sudah kita serahkan kepada pihak keluarga.
Pihak keluarga juga sudah.
Sesuai dengan keyakinannya.
Kemudian satu orang lagi juga.
Namun masih memerlukan perawatan.
Tapi akan dimintai keterangan tentu ya, Pak.
Ya tentu ya.
Yang ada di.
Tempat kejadian perkara.
Termasuk yang membuntutin kan.
Yang korban luka itu ya.
Sekaligus mendalami motif.
Pembututan ini untuk apa?
Ya, ini yang belum bisa disampaikan ya.
Semuanya bisa bersabar dulu ya.
Secara cepat ya.
Karena kita membutuhkan ini.
Keterangan dan juga.
Bisa dipertanggungjawabkan secara ilmiah gitu ya.
Yang terkait dengan kejadian perkara ini.
Mungkin tidak lama lagi kita akan.
Fokus kepada teman-teman nanti bagaimana.
Penyidikan yang dilakukan oleh para pihak.
Kita harap seperti itu, Pak Zulpan.
Kita dapat insight yang
Jelas dalam penyidikan yang dilakukan kepolisian saat ini.
Ke penggunaan atau.
Detail mengenai penggunaan senjata api yang digunakan oleh Ipda OS dalam
Saya ke Mbak Tita lagi.
Ini bukan kali pertama.
Kasus yang melibatkan kepolisian dengan
Pengguna senjata api ya.
Serta konsekuensi yang diberlakukan atas pelaku dalam kasus-kasus sebelumnya.
Bagaimana ICJR melihat gambaran ini?
Kami melihat dari kasus-kasus sebelumnya gitu ya.
ICJR juga banyak menyoroti dan juga sering kali memberikan tanggapan gitu ya.
Setiap ada kejadian.
Kekerasan atau insiden penembakan yang dilakukan oleh aparat penegak hukum, khususnya dari
Dari sisi kepolisian gitu. Dan.
Selalu sama gitu ya.
Kritikan kami selalu sama.
Yaitu bahwa akuntabilitasnya masih sangat minim sampai sekarang.
Banyak sekali kasus-kasus yang akhirnya.
Tidak ada yang bertanggung jawab dalam hal ini.
Pelakunya tidak diberi sanksi sama sekali bahkan.
Ataupun kalau yang maksimal biasanya hanya sebagai sanksi disiplin.
Yang mana itu jelas bukan tidak sepadan dengan pelanggaran yang dilakukan.
Dari korban kekerasan.
Dan lain sebagainya.
Yang itu sebenarnya sudah masuk dalam kategori tindak pidana.
Kalau misalnya dibandingkan dengan warga sipil biasa gitu ya.
Melakukan pemukulan, penganiayaan.
Jelas KUHP diproses secara pidana melalui KUHP dan juga hukum acara pidana.
Tapi ketika dilakukan oleh aparat penegak hukum pasti akan.
Apa namanya, tidak sesuai atau tidak sejalan dengan prosedur hukum acara pidana.
Itu yang kami sering kami kritik gitu.
Mungkin dari kesempatan dan kejadian ini.
Kami berharap semoga.
Masalah minimnya akuntabilitas aparat penegak hukum dalam hal ini.
Kepolisian itu bisa teratasi gitu.
Dengan adanya penindakan secara pidana.
Semoga harapan tersebut atau apa pun keputusan yang ada ke depannya ini.
Tentunya tidak melunturkan ya.
Kemudian juga trust tentunya dari warga yang seharusnya diayomi oleh kepolisian.
Tidak ternodai gitu.
Tidak semakin ternodai dengan adanya kasus-kasus semacam ini.
Terima kasih sekali atas informasinya.
Tadi sebelumnya ada Pak Kombes Pol.
Endra Zulpan selaku Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Duluan meninggalkan dialog pada sore hari ini.
Tapi kita harap agar penyidikan berjalan lancar.
Kita harapkan agar semuanya mendapat keadilan.
Sekali lagi terima kasih atas waktunya.
Mbak Tita dalam CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.